Wisatawan asing yang tampak mendominasi di kawasan Ubud pada umumnya berasal dari Amerika, Eropa, Rusia, India, dan Asia.
Harus didorong terus ke tengah, berada di pusat gitu.
Batik Podek Pamekasan adalah salah satu batik yang digandeng oleh Kemenparekraf untuk ikut serta dalam KTT G20 mendatang. Saya ada 16 orang, Pak.
Tapi kita juga perlu terus benchmarking dengan negara-negara yang sudah lebih dulu mengimplementasikan kebijakan ini.
Adonan masuk ke meja pencetakan.
Tapi kemarin kan saya juga lihat tuh katanya baru bisa dilakukan 2029.